Di hari pembukaan Rakernas kelima PDIP, Presiden Joko Widodo menghabiskan waktu di Istana Kepresidenan Gedung Agung, Yogyakarta.
Jumat sore, Jokowi membagikan bantuan sembako kepada masyarakat di sekitaran Gedung Agung.
Sedikitnya 1.500 paket sembako berisi beras, minyak, gula, dan biskuit dibagikan Presiden Joko Widodo.
Jokowi tidak membagikan langsung paket sembako, tetapi terlihat memantau pembagian sembako bersama sang cucu.
Jokowi sendiri tiba di Istana Kepresidenan Yogyakarta sejak Rabu malam kemarin.
Menurut pihak Sekretariat Presiden, Jokowi memiliki agenda internal di Istana Kepresidenan Yogyakarta.